bukan gitu jadi ini
Sebuah video seorang polisi lalu lintas yang mengendarai mobil patroli.
Mengabaikan warga yang tengah tergeletak akibat kecelakaan lalu lintas.
Di Kabupaten Bulukumba, Sulawesi Selatan, viral di media sosial.
Pasca kejadian, anggota polisi berinisial M tersebut.
Kini diperiksa bidang Propam Polda Sulsel pada Rabu siang.
Sebelumnya peristiwa terjadi pada Sabtu 11 Desember lalu di daerah sekitar Bulukumba.
Pada saat itu, Aibtu M yang berada di pos polisi di daerah Bulukumba.
Diminta oleh rekannya untuk menggantikan dirinya yang hendak melakukan pengawalan.
Terhadap salah satu pejabat setempat menuju ke daerah Kabupaten Sinjai.
Lantaran mengalami kerusakan mobil.
Namun di perjalanan Aibtu M yang tengah mengendarai mobil patroli.
Bertemu dengan warga yang tengah tergeletak di jalanan akibat kecelakaan.
Dengan alasan buru-buru, Aibtu M mengabaikan korban dan berjanji ke masyarakat.
Akan menghubungi pihak kepolisian terdekat.
Dia melintas, dia menyampaikan pada masyarakat setempat.
Saya akan segera menghubungi Satlantas Polres setempat.
Sehingga dan buru-buru dia tetap lewat.
Namun saya mau garis bawahi bahwa itu salah.
Salah dalam artian harusnya yang dia lakukan adalah berhenti membantu korban.
Terkait perbuatannya itu, pihak kepolisian setempat telah meminta maaf kepada keluarga korban.
Pihak kepolisian juga menunggu hasil pemeriksaan.
Bid Propam Polda Sulsel untuk sanksi yang akan diberikan kepada Aiptu M. Reinhard Soplantila, Kota Makassar,